Pak, katanya Mbak Tati, kalau masalah rambut itu pakai kemiri, bukan pakai cuka.
Ya, Papa udah gak sama Tisna, Ma.
Aduh, tolong deh Papa kasih tahu Mas Tisna, piye toh?
Ya udah, ntar Papa telepon Tisna deh.
Ya udah, udah apa-apa.
Bar, bar, bar, bar, bar, bar. Antar gua. Ke mana?
Terima kasih telah datang di parkiran kami.
Siapa yang mau parkir?
Terus mau ngapain?
Dari Teh Ani.
Ya sudah, nanti saya mengasihnya kepada bos.
Gak usah, biar saya tunggu aja.
Kalau mau menunggu jangan di sini.
Kamu menghalangi jalannya motor.
Lu mau ke mana?
Ntar bagaimana?
Udah jam 1 nih.
Lu kalau kagak sholat masuk neraka.
Be dulu aja.
Emang gua mau.
Sholat itu penting, Pur.
Biar semua keinginan kita dikabul Allah.
Yaudah, saya ikut.
Bukan, dari Teh Ani.
Katanya terima kasih buat yang kemarin.
Bilang gua terima kasih.
Ngomong aja sendiri.
Mbak Tati, Mbak Tati pinter bikin kue begini belajar sama siapa, Mbak?
Oh, berarti emak itu pintar bikin kue ya, Mbak?
Ih, emak itu gak hanya pinter bikin kue, tapi juga jago masak, jago dandanin orang, sama.
Emang masih ada lagi, Mbak?
Sama bikin baju.
Oh.
Cang hijau.
Bur. Cang hijau.
Lagi make minyak rambut.
Minyak rambut apaan?
Minyak kelapa.
Katanya bisa ngilangin kutu di kepala.
Lu beneran kutuan?
Setahu gue sih kalau kutuan bukan pakai minyak kelapa.
Terus pakai apa?
Tahu nggak cara ngilangin kutu rambut?
Kalau ndak salah pakai cuka rambutnya.
Kata bini gue, bukannya pakai minyak kelapa.
Ya udah kalau nggak percaya.
Bukannya saya nggak percaya, Bang.
Tapi kan saya udah pakai minyak kelapa.
Kalau mau cepet hilang, didobelin aja.
Pakai minyak kelapa juga, pakai cuka juga.
Tadi teleponan sama siapa?
Bang Deddy, Mbak.
Katanya Mas Tisna punya masalah sama rambutnya.
Terus Surti kasih tahu aja suruh pakai cuka.
Kata Bang Ojak tadi pagi kalau masalah rambut pakai minyak kemiri.
Oh, bukan pakai cuka, Mbak.
Emangnya mau bikin kuah empek-empek?
Kalau masalah rambut itu pakai minyak kemiri.
Surti udah kasih tahu pakai cuka lagi, Mbak.
Pah, katanya Mbak Tati, kalau masalah rambut itu pakai kemiri, bukan pakai.

Udah gak sama Tisna, Ma.
Tolong deh Papa kasih tahu Mas Tisna.
Ntar Papa telepon Tisna deh.
Katanya bukan pakai cuka.
Tapi saya udah pakai cuka, Bang.
Katanya pakai minyak kemiri.
Ya udah, pakein aja semuanya.
Terus rambut saya gimana, Bang?
Semakin banyak obat.
Babe mau tahu aja.
Gua kagak mau tahu.
Mau tahu aja loh.
Ani ada apa-apanya.
Boy.
Bos.
Masaknya dari hati.
Halo, assalamualaikum Bapak.
Ibu minta nomor teleponnya Mas Pur.
Ibu indak punya.
Kirimin lewat SMS ya, Pak.
Lu ngapain ikut turun?
Lah kan emang saya mau ketemu Ineke, Be.
Saya mau nanya, dia mau diantar kerja jam berapa?
Eh, yang salam gua aja.
Bu. Bu Nur, bisa. Ntar lagi ya, Pur ke situ dah. Tungguin ya.
Bisa. Udah sono pergi. Pergi. Tapi saya kan mau nganter Ineke, Be. Pur, Bu Nur itu orang tua. Udah sono pergi. Gimana sih lu?
Bu Nur udah nungguin.